Ini adalah tanaman sorghum yang berhasil dikembangkan para petani di Kabupaten Situbondo dalam 2 tahun terakhir.
Bulir biji sorghum ini termasuk panganan alternatif pengganti beras yang lebih menyehatkan.
Karena kandungan protein, kalsium, dan zat besinya lebih tinggi.
Oleh sebuah resto di Desa Talkandang, Kecamatan Situbondo, sorghum diolah menjadi menu nasi goreng iga bakar.
Buli sorghum yang kering direndam selama 12 jam agar lembut dan tidak lengket.
Sorghum pun kemudian ditanak untuk menjadi nasi sorghum.
Sorghum yang sudah ditanak kemudian digoreng dan ditambahkan bumbu dan rempah hingga berwarna merah kecoklatan.
Untuk menambah kenikmatan, iga sapi bakar ditambah di atas nasi goreng.
Menurut pembeli, nasi sorghum goreng memiliki rasa dan tekstur yang unik.
Cantik aja gitu dan unik banget.
Jadi kalau pas dimakan tuh kayak semacam kita lagi makan biji-bijian gitu.
Dan kenapa aku tertarik makan ini? Ini tuh pas banget buat kita-kita yang lagi pengen diet, Mas.
Menurut pengelola resto, pemilihan sorghum sebagai bahan dasar ditujukan agar warga lebih kenal dengan panganan pengganti nasi ini.
Kita ingin mengenalkan pada masyarakat jika sorghum itu makanan, jenis bahan makanan yang bisa kita modifikasi dengan berbagai macam bahan yang lain.
Seperti yang sudah kita coba di situ, yang sudah mulai digandrungi banyak orang.
Di resto ini, nasi goreng berbahan sorghum dijual Rp25.000, lengkap dengan iga bakarnya.
Nah, jika Anda penasaran, Anda bisa mampir ke restoran ini yang berada di Jalur Pantura, ruas Jawa Bali.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.